Sudah 2 pekan kawasan di Kelurahan Pegadungan Kalideres, Jakarta Barat ini kekeringan air bersih.
Dan kalau kita lihat krisis ini membuat warga menjadi harus menampung air yang ada di baik dari Pamjaya maupun juga dari air tanah mereka.
Tetapi dengan kondisi yang bisa dikatakan tidak layak minum.
Sehingga mereka tentunya berharapkan bantuan air bersih yang didatangkan dari sejumlah instansi yang sudah beberapa hari sebenarnya sudah mendatangi kawasan ini.
Salah satunya adalah di RT 06 dari 4 RT yang ada di RW 11 ini.
Kita langsung melihat seperti apa kondisi air yang ada di sini.
Kalau saya lihat ini, halo, selamat siang Ibu.
Ini boleh saya lihat airnya seperti apa ya Bu ya kalau yang ditadah?
Itu kita boleh beli ya.
Oke, kita boleh yang dibeli berarti ya?
Beli. Beli ada yang orang lewat, yang didorong.
Harganya berapa, Bu?
Dua pikul itu 12.000.
Dua pikul itu, kalau ini berarti sudah berapa pikul ini?
12.000 bisa dikatakan satu baskom ini.
Sehingga tentunya kalau berapa kali gunain ya berarti ya cukup.
Hanya untuk mandi aja.
Nah, kondisi di sana biasanya Ibu kalau kerannya boleh kita lihat ya Bu ya?
Sekarang juga susah.
Nah, kondisi kalau bisa dikatakan dengan air yang krisis seperti ini.
Tentu mereka tentu harus menghemat lebih banyak lagi penggunaannya.
Karena paling mungkin untuk air bersih digunakan bisa untuk wudhu seperti itu ya Bu ya.
Ataupun air minum, kemudian setidaknya untuk mencuci piring yang hal-hal.
Nah, ini air apa Bu kalau ini?
Kalau ini kan kita tadangin air PAM ya.
Air pumpnya langsung, tapi keadaannya kayak gini, keruh.
Keruh, keruh sekali ya kan.
Karena ini kan karena udah dari semalam jadi udah ada endapan.
Jadi warnanya pun juga agak kecoklatan sebenarnya ya.
Ya kalau bisa dibilang sih nggak layak.
Sebenarnya nggak layak banget.
Tapi kita mau gimana, daripada nggak ada air, ya kita tampung aja lah daripada harus setiap hari harus beli.
Oke. Tapi ini meskipun harus digunakan juga ya, setidaknya karena memang udah kondisi krisis begini pasti harus digunakan biasanya untuk apa?
Gunakan aja ya untuk mandi, ya untuk cuci piring, cuci baju.
Habis daripada nggak ada, kita harus beli.
Kalau misalnya harus beli terus kan kita juga kebutuhan nggak hanya beli air aja ya.
Kalau beli air terus kita juga bingung.
Pam Jaya sendiri kan juga sebenarnya kerannya ada kadang nyala ya Bu ya.
Tapi di waktu-waktu tertentu.
Bergadang dari jam 2.
Itu jadi dibatas.
Dibatas karena kan kita kan pemakaian banyak ya, satu RW ini kan banyak.
Kadang kebagian, kadang tidak gitu.
Ada waktu yang harusnya mungkin untuk istirahat tetapi digunakan hanya untuk bisa menadah air sebanyak mungkin sebisa mungkin ya Bu ya.
Kita coba nyalain ya Bu ya, ini seperti apa?
Ini dalam kondisi sekarang ini air menyala atau tidak?
Tidak, tidak menyala.
Yang ini ya.
Nggak ada sama sekali.
Sama sekali air tidak menetes di sini kalau bisa Anda lihat.
Dalam kondisi panas seperti ini ya kita makin susah ya untuk misalnya apalagi kebutuhan air menjadi sesuatu yang sangat vital.
Ya untuk masak juga kan kita ngarepin dari air pump.
Karena air PAM kayak gitu ya kita nggak bisa pakai untuk minum.
Ibu terakhir harapannya apa, Bu?
Untuk harapannya kita sih ya pemerintah minta tolonglah untuk diusahain, ditindaklanjuti secepatnya.
PAM-nya segera dikeluarkan.
Biar masyarakat kita juga.
Kan nggak tiap hari beli air.
Ada bantuan juga kita kan mesti harus mikulin.
Nggak langsung di ke rumah-rumah sendiri.
Kita harus antri.
Harus mikulin dari sana ke rumah.
Terima kasih, Bu Eni.
Ya, kalau kita lihat tentunya juga mengangkat air dari tempat bantuan yang didatangkan juga membutuhkan effort yang cukup besar.
Karena kalau kita lihat biasanya bantuan itu berada di satu titik yang lokasi untuk mencapai.
Perumahan ini bisa dikatakan 100 hingga 150 meter dalam kondisi yang tentunya sangat sulit bagi warga yang memiliki membawa air tersebut untuk bisa sampai ke rumah mereka masing-masing.
Roni Satria, Fajar Bolivia, Jakarta.